30 ribuan sih. 2000. SD tuh masih uang sakunya 1.000 deh.
Sayur-sayuran kayak daun singkong, terus nangka.
Menu tempe apa pun itu saya suka.
Saya sudah bekerja saja dia sudah bersyukur kok.
Saya terpilih H-1 bulan itu untuk mewakili teman-teman saya mahasiswa asing.
Ma, aku diterima gini gini, aku ikut seleksi ini ini.
Saya pengen orang tua saya dua-duanya haji.
Dia bertaruh nyawa soalnya kan ketika saya lahir.
Ya mungkin tidak sepadan dengan apa yang pernah orang tua saya.
Kasih ya. Nggak ada seberapanya kayak. Kita belum bisa bales itu semua.
Jasa orang tua, terutama ibu itu tidak bisa kita sepadankan ya.
Kesalahan terbesar saya di hidup saya tuh waktu SD itu.
Nungguin sampai jam 12 malam.
Hasilnya gue nggak diterima di mana-mana.
Maksudnya gini loh gitu kan, nadanya jadi beda.
Niatnya dia baik, misalnya bangunin.
Kemarin pas kuliah, aku kan molor.
Saya diemin beliau itu selama 2 hari kurang lebih.
Terima kasih untuk semua yang
Banyak banget gitu yang saya ungkapin buat beliau.
Di rumah itu ibu susah kayak gitu loh, Kak.
Jadi untuk ngebiayain aku kuliah aja, aku tuh susah.
Ibu nggak usah khawatir dengan saya.
Ibu udah sangat sukses menurut saya.
Sampai kapan pun kita juga pasti akan selalu mengusahakan yang terbaik.
Ya nggak ada ungkapan yang terbaik buat beliau selain doa saja.
Masih belum bisa jadi anak yang baik sama kakak yang baik buat Wahyu sama Ira.
Saya rasa sudah, Mas Adri.
Punya orang tua ya bisanya hanya doakan anak-anaknya.
Buat ibuku tercinta terutama.
Sayangilah ibu, hormatilah ibu.
Kita sebagai anak nggak bisa membalas itu semua.
Karena pengorbanan kalian itu sangat luar biasa.